Sementara itu, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa yang juga cawapres pemilu 2024.
Muhaimin Iskandar tampak berada di rumahnya di Jombang, Jawa Timur.
Selama Lebaran, Muhaimin Iskandar mengaku tidak akan membuka komunikasi politik.
Termasuk dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Kata Cak Imin, komunikasi politik menunggu proses sidang sengketa hasil Pilpres di MK tuntas.